Gue ke rumah Nino apa enggak ya?
Kalau weekend gini pasti Nino di rumah sama Keisha.
Males banget gue bikin keributan di sana. Papa, aku mau kupu-kupu. Ya.

Emang senyaman itu saya?
Kayak kasur ya.
Yaudah, yaudah kita tidur dalam.
Udah tidur di dalam ya.
Eh, tidur dalam ya.
Kalau kayak gitu buat 17.
Tahun ke atas. Nggak boleh gitu, nggak boleh gitu.
Satu, dua, tiga.
Sebentar, itu masih ketinggalan.
Handphone sama itu.
udah udah udah
Nyok, nyok, nyok.
Udah kita bubar. Yuk.
Istirahat.
Ayo kita kemon.
parah aja mah
Diem-diem di situ.
Tadinya mau manda di situ, Pak.
Keisha seneng gak?
Kamu ya. Oke. Jangan.
Gak bakal ninggalin kamu.

Gak mungkin gue sampai mimpi.
Gak mungkin perasaannya sebegitu.
Dia. Seperti ada ikatan yang bikin.
Terus sama Keisha. Gue harus temuin Keisha.
Dan gue harus berusaha untuk dekat sama dia.
Selamat pagi. Pagi sayang. Gimana tidurnya nyenyak? Banget. Seneng bisa ngeliat.
Tahu sama Askara sama Rena. Yuk. Rumah saya nggak.
Kangen. Kamu udah seharian. Anak.

Saya Aldebaran Alfahri.
Andini Karisma Putri.
Baru ditinggal sebentar.
Tapi udah kangen pengen balik lagi ke dalam.
Saya Andini Karisma Putri.
Walaupun suami saya ngeselin.
Mau suka marah. Ah, ah.
Tapi sayang sama keluarganya.
Udah malu ah, Mas.
Kita jadi jogging kan?
Kita sepedaan aja biar rutenya lebih jauh juga.
Kalau disuruh.
Aku juga udah lama sih nggak sepedaan.
Pak, udah beres ya? Ya.
Aku yang ini.
Sekarang kamu pakai sarung tangan.
Siapin juga sarung tangan.
Biar safety semuanya.
Aku juga siap-siap.
Ke mana?
Pokoknya kita cari jalan yang paling seru dan.
Bisa agak jauh.
Aku minta tehnya aja ya.
Cus, aku mau sarapan sama mama sama papa.
Habisin dulu sarapannya. Nanti habis itu baru ketemu sama mama sama papa.
Benar tuh, Suster Mirna bilang gitu.
Nanti juga sarapannya selesai kita ke mama sama papa.
Ibu atau Mbak Andin sama Mas Al mau sarapan di sana, nanti Kiki bawain makanannya, Bu.
Pokoknya aku mau ketemu mama sama papa.
Ada yang kangen.
Gimana sayang tidurnya, nyenyak?
Sebelum tidur aku baca doa dulu.
Kamu sendiri nyaman, Din, di tent?
Untungnya kan sekarang juga kondisi udah jauh lebih baik.
Syukurlah, Mama seneng dengernya.
Tampak bahagia ya mukanya.
Askara masih di kamar, masih tidur.
Udah, kamu tenang aja.
Sarapan dulu, nanti baru ngeliat Askara abis ini.
Masih tidur juga kok aman.
Tapi saya cek Askara dulu kali ya.
Ya, boleh, boleh.
Bentar ya.
Aku malah mau ngucapin terima kasih banyak ya.
Malah aku mau bilang makasih semuanya di sini udah mau bikin acara buat aku.
Oh, itu.
Kita semua ngebantuin kok, Kiki, Mirna, semua.
Makasih juga ya, Mas.
Yang penting kamunya happy.
Suasana hati kamu lebih baik.
Kalau lihat kamu senyum gini semuanya juga happy.
Gak bisa berkata apa apa gitu.
Ngeliat kemesraan Mas Al sama Mbak Andin.
masalah sama mbak andin
Airnya, Bu.
Oh ya, sama ini juga jam 8 nanti akan ada trainer datang.
Jadi kita, mama tuh rencana mau panggil trainer ke rumah.
Kita olahraga ringan sama sama semuanya.
Terutama kamu juga ya, walaupun kamu habis lahiran 40 hari.
Mama tahu nggak boleh berat-berat.
Cuman kamu nanti bisa ikutin gerakan ringan sama pernapasannya aja.
Kan sehat juga.
Latih pernafasan, terus di bawah sinar matahari.
Kalau kita yang lebih seru.
Iya.
yang penting jangan yang berat berat ya
Nanti udah mama note kok.
Berarti nanti kita seru-seruan ya, Bu ya.
Seru, seru juga.
Gini, gini, gini.
Kayak zumba-zumba gitu loh, Bu.
Kamu di depan pokoknya.
Seru banget tuh.
Jadi kayak pelatih.
Apa sih mau apa senam bersama?
Biar Andin juga happy.
Nemenin mama nanti ya.
Mbak Andin mau pakai apa?
Aku tehnya belum loh, Ki.
Bagus loh ini.
Rapi lagi jahitnya.
Sudah ada yang jadi lagi?
Kalau bisa lebih cepat lagi ya.
Biar makin banyak produk yang bisa kita titipkan pada bazar nanti.
Kita juga pakai sistem estafet.
Jadi semuanya udah dibagi tugas.
Ada yang finishing, terus obras, terus jahit.
Terus pola juga di situ.
Jadi lebih cepat.
Semoga memenuhi target ya, Elsa.
Ini dari pihak Lapas Wijaya ya, Bu, yang kasih modal untuk beli bahan baku dan lainnya.
Untuk kegiatan positif, pihak lapas tentu memberikan fasilitas.
Ya, jadi kita tinggal kerja, nggak usah pakai modal deh.
Makanya sekarang kita harus lebih semangat ya.
Untung Sabtu gini banyak kerjaan.
Coba kalau enggak, pasti kangen deh sama Nino sama Keisha.
Cie, ada yang ngelamun nih.
Mikirin siapa nih?
Ya, yang ya.
Itu Askara nangis.
Aku beruntung punya suami, punya keluarga yang selalu mendukung aku.
Aku yakin aku bisa keluar dari masalah ini.
Tiba-tiba langsung berhenti.
Cuma minta dipupuk aja.
Rambut masih basah nggak?
Masih basah nggak rambutnya?
Kalau masih basah sini saya keringin.
Itu juga kering sendiri.
Ya kan pakai hair dryer kan bisa tambah lebih keringnya cepat.
Biar nggak masuk.
Kamu agak kasar ya.
Gitu kan emang gak bisa pelan-pelan.
Ya kan saya nggak tahu. Mau dikerin nggak?
Tumben banget sih ngajak aku sini.
Ya kita kan jarang.
Free kayak gini.
Biasanya sibuk terus tiap hari.
Ngurusin meeting tiap hari.
Harus standby di kantor terus.
Aku hari ini ada meeting sama Pak Nino.
Terus gimana kamu?
Harus ke kantor sekarang?

Pak Nino bentar ya.
Iya, hari ini meeting kita tetap on schedule ya, Pak.
Ya, sama-sama, Pak.
Yaudah, kita habisin dulu makannya.
Baru setelah itu kita ke rumah kamu ya.
Apa sudah bisa diambil?
Ini masih di packingin.
Ya sudah, kamu lanjutkan.
Maaf, saya boleh nanya sesuatu nggak?
Sampai sekarang kok masih belum ada kejelasan ya tentang remisi saya.
Jika sudah ada kejelasan, pasti segera diberitahu.
Atau kalau kamu mau, kamu bisa langsung tanya pada kepala lapas.
Ya deh, nanti saya coba ketemu kepala lapas.
Tapi saya bantuin teman-teman di sini dulu.
Makasih informasinya ya, Bu.
Ya, silahkan lanjutkan.
Kamu kenapa sih? Aku ngeliatin dari semalam sampai sekarang.
Mainin kamera terus, ngevideoin terus, kenapa sih?
Buat apa, Mas?
Ya kan lucu aja kalau nanti.
Terus kita ketawa ngeliatin.
Tuh, kamu kayak begitu tuh.
Tuh kamu kayak begini.
Ya kalau misalkan ini kan direkam.
Terus nanti kalau misalkan Rena 5 tahun lagi udah besar.
Terus dia bisa ngeliat.
Nih, kamu dulu tuh kecil tuh suka makan begini nih.
Terus Askara udah besar.
Kasih itu dong, wejangan dong buat Askara coba.
Kado dari mama sama papa belum dibuka loh.
Saya taruh di sana.
Ada saran juga buat kamu.
Terus ada mukena juga.
Wah, keren banget baju kokonya.
Wah, bagus banget ya baju kokonya.
Ada ini juga, ada sarung. Sini Iya, kan bentar lagi juga udah mau Ramadan, Mas. Oh, bisa pakai buat raweh.
Makasih, baju kokonya bagus banget, Pak.
Andin. Andin katanya mau pakai mukenahnya. Coba pakai nih mukenahnya. Kamu kayak artis-artis vlog deh, Mas. Apa? Kamu kayak artis-artis.
Vlog gitu. Enggak, bukan vlog. Terus apa? Ya vlog ini jatuhnya. Kau megang kamera terus kasih ke aku.
Ayo, udah ya. Kamu ikut kan? Sebentar, sebentar. Ada chat masuk. Kenapa? Ayo, Mas. Andin, saya
Ini tiba-tiba saya di chat, saya suruh meeting.
Bentar, bentar, bentar, bentar. Sibuk banget. Tuh kan, saya harus meeting Zoom.
Gak apa-apa ya. Tapi kegiatan kamu tetap harus.
Direkam ya? Kan sama mama, sama Rena juga ya.
Nanti aku taruh di sana deh.
Bukan macan. Perempuan cakep.
Ini maksud gue manis dan cantik.
Maaf mbak, Mbak mau bertemu dengan siapa ya?
Ya, saya pelatih Zumba di Calling Borosa untuk melatih Zumba.
Oh, tamunya Ibu Rosa, Im, yang bakal ngelatih Jumba.
Lu ngerti juga?
Ya ampun Uya, Jumba aja masa lu nggak tahu.
Jumba itu singkong diparut isinya oncom.
Buset, itu kecingan peda.
Mari, Mbak, saya antar ya.
Urusan stabilitas keamanan gerbang, kali ini gue percaya sama lo.
Tapi urusan pengawalan itu urusan gua.
Ya ampun si Uya.
Enak amat di giliran empuk-empuk gue udah tinggal.
Pak Putra, jangan diem aja, belain lah.
Pemanasan dulu, Mbak Mir.
Tarik ke atas terus.
Ayang Kiki, nih ada tamunya Ibu Rosa.
Katanya trainer jumbanya Ibu Rosa.
Iya betul. Selamat datang, Mbak Maya.
Makasih loh udah dateng.
Ini Mbak Maya, kita tungguin yang lain dulu ya.
Yang lain soalnya mau siap-siap habis itu kita mulai.
ngapain masih disini
Lah Uya mau ikut latihan dong.
Yang jagain gerbang siapa? Sana balik ke pos.
Tau, lu ngapain sih ikut ikutan di sini?
Ini cewek semua.
Apa Nanda Putra, Mir?
Minta diaduin ke Mas.
Al. Ya udah, boleh.
Pakai dikit-dikit mainnya ngaduan dia mah.
Yaudah dah ah, Uya balik ke pos.
Cepat. Makasih ya, Pak.
Ke Kebayoran Lama beli pepaya. Sama-sama, Mbak Maya.
Sambil nunggu yang lain.
disini ya mbak pap
Kita pemanasan-pemanasan kecil-kecil dulu kali ya.
Ma, ini papa baru cek.
Untuk weekend ini kita nggak ada.
Nggak ada jadwal berkunjung ke Elsa loh.
Makanya aku tuh mikir.
Kalau kita ke rumahnya Bu Chandra gimana, Pak?
Mama tuh kangen banget sama Keisha.
Jadi mama punya rencana mau bawa Keisha untuk nginep di rumah kita beberapa hari.
Iya sih, Papa juga kangen sama Keisha.
Udah lama juga papa nggak ngeliat Keisha.
Ya udah, aku ambil tas dulu deh.
Gue udah siap. Kalian.
Sepatu aku sekalian. Ya, nanti aku bawain ya.
Anak papa yang cantik.
Papa berangkat kerja dulu ya.
No, mau berangkat kantor ya?
Iya, tenang aja tuh.
Dia aja diem liat papanya mau pergi kerja.
Udah ngerti ya sayang ya?
Yaudah aku tinggal ya, Ma. Ya.
Kamu baik-baik sama oma di rumah ya, sayangku.
Hati-hati di jalan ya, Noh.
Kabarin kalau ada apa-apa, Ma.
Papa kerja dulu ya.
Kamu di rumah mama.
Sebentar lagi mama sama papa kamu akan.
Datang, akan muncul.
Aku mau samperin mama papa ya.
Nanti aja di sini sama Oma.
Nah, ini sudah muncul loh.
Jadi papa nggak bisa ikut dulu.
Tapi papa ngasih kamera.
Disuruh ngevideoin, gak tau lah.
Mainan barunya Mas Al.
Dari pas kemarin tuh sebelum kalian camping juga sibuk aja dengan kamera itu.
Sorry ya, udah lama nunggu, maaf.
Pengalaman nunggu.
Gak lama ya, thank you.
Gimana kalau kita pemanasan?
Setelah itu baru kita ambil gerakan-gerakan Zumba.
Saya mau ada pesan sedikit untuk Mama ya.
Karena ini menantu saya kan baru lahiran.
Kurang lebih 40 days, 40 hari.
Jadi kalau bisa gerakannya jangan high impact ya.
Oke, kita ambil gerakan yang nggak terlalu aktif.
Tapi tetap bikin badan kita bugar.
Membugarkan badan, mengatur pernafasan, dan merilekskan pikiran ya.
Jangan high impact ya. Bahagia.
Ada permintaan apa Mirna mau?
Pak Buru, Pak Buru, kecil.
Kalian udah kecil, mau diapain lagi?
Anak kecil.
yuk kita mulai ya
Ambil pernafasannya dulu.
Tarik ke belakang.
Pinter ya, Rel.
Lagi-lagi tuh di belakang.
Belakang lagi tangan.
Ini.
Ke bawah sedikit, boleh.
Oke, tiup dengan lembut.
Gue ke rumah Nino apa enggak ya?
Kalau weekend gini pasti Nino di rumah sama Keisha.
Males banget gue bikin keributan di sana.
Yaudah, bentar Papa kejar dulu ya buat kamu ya.
jangan kemana mana inget
Mimpi itu kayak nyata banget buat gue.
Dan gak mungkin gue mimpi kayak gitu kalau misalnya gak ada apa-apa.
Pelan-pelan aku harus ambil Keisha.
itu kezout ya
Jumpa hari ini udah selesai.
Semoga kita bertambah sehat, semangat, dan bugar.
Luar biasa sekali.
Enak banget, mah.
Gak terlalu berat buat kamu kan?
Iya, yang penting keringetan.
Oke, Ma, aku mau ngecek Askara.
Dulu ya. Mbak.
Askara udah dicek sama Mbak Mirna kok.
Oh gitu, oke.
Relax aja, relax dulu. Ini kan juga.
Lagi abis pendinginan ya, Mbak ya.
Nanti nyantai-nyantai dulu.
Ya, sama Rena ya.
Nanti siang kita juga diajakin makan sama Mas Al juga ya, Ma.
Jadi kita mendingan.
Langsung siap-siap aja juga.
Oke? Aku kalau begitu Ibu, Mbak.
Semuanya, saya pamit ya.
Terima kasih banyak. Terima kasih Mbak Maya.
Dipanggil lagi ya. Iya.
Ya, Bu. Ya, terima kasih. Mari semuanya.
Ke dapur dulu ya, mau bikinin minum.
Buat ibu sama Mbak Andin ya. Jus ya, jus. Iya.
Sama Rena juga kan mau kan?
Ya oke, bentar ya.
Seneng kamu?
Aku ajak ke restoran kan, Oma?
Ajak nggak ya?
Iya dong, pastilah.
Kan kamu cucu kecil.
Kesayangan, pasti diajak.
Yaudah, sekarang kita bersih bersih dulu.
Abis itu kita langsung jalan, oke?
Semuanya harus kita tangkap.
Pasti waktu dulu jadi copet, nggak ada yang nyangka.
Sekarang dia maling juga gak ada yang nyangka.
Sayang ya, cantik-cantik jadi maling.
Memangnya kalau nggak cantik, nggak sayang jadi maling?
Maksud saya, dia kan bisa dapat kerjaan yang lebih oke.
Misalnya jadi model.
Atau pemain sinetron?
Saya juga udah bilang gitu sama dia.
Aku sih pernah nyoba.
Ternyata yang namanya acting itu susah.
Ternyata kalau udah di depan.
Kamera itu beda.
Kalau nggak percaya cobain aja.
Enggak ah, nggak pede.
Aku gak ganteng.
Kamu malu gak dibilang sama Putri gitu?
Isi tasnya apa aja?
Memangnya kalau lapor polisi, tas sama isinya bisa kembali?
Paling enggak, kamu butuh surat keterangan.
Buat ngurus KTP baru dan kartu ATM baru.
Tahu kalau ini smartphone.
Udah banyak yang lepas ke saya.
Kita punya tugas cari mahasiswa baru.
Kita baru saja menerima laporan lagi.
Kejadiannya di kawasan yang sama dengan cara yang sama.
Terjadi di tempat umum dengan memanfaatkan kelengahan korban.
Kejahatan tidak boleh ada di kota ini.
Semuanya harus kita tangkap.
Kenapa saya nggak dibangunin, Bapak?
Biar kamu bisa beristirahat dengan tenang, Bobby.
Saya cuma tidur, bukan meninggal.
Setelah ketemu Dewi kemarin.
Saya jadi kepengen cari kerja.
Dulu kan pernah.
Gak tahu berapa lama kamu cari kerja.
Gak pernah berhasil.
Sampai kamu putus asa.
Terus terpaksa jualan bajigur.
Gak ada pilihan.
Itu namanya terpaksa, Junedi.
Kamu mau ikut nggak?
Kenapa sekarang kamu gak mau ketemu Dewi?
Abis Dewi mah gitu sih.
Gak suka saya deket sama Dija.
Dewi sendiri nggak mau jadi pacar saya.
Pasti dia pengangguran dan miskin.
Dia juga lemah iman.